Sementara itu warga perumahan Kunciran Mas Permai, Kelurahan Kunciran Indah, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten resah.
Karena air olahan perusahaan daerah air minum Tirta Benteng mengeluarkan cacing merah beberapa hari terakhir.
PDAM Tirta Benteng Kota Tangerang meminta maaf atas peristiwa ini.
Salah seorang warga perumahan Kunciran Mas Permai, Kota Tangerang, menunjukkan air olahan PDAM Tirta Benteng Kota Tangerang.
Yang mengeluarkan cacing merah berukuran kecil.
Menurunnya kualitas air PDAM tersebut telah terjadi sejak 4 hari terakhir.
Di mana warga harus menyaring sebelum menggunakan air tersebut.
Warga pengguna air PDAM Tirta Benteng kini merasa resah dan takut jika terus-menerus mengonsumsi air mengandung cacing merah.
Untuk sementara air olahan PDAM hanya digunakan untuk mandi.
Sedangkan kebutuhan air untuk memasak dan minum terpaksa harus membeli air bersih.
Tahu ya, saya pulang dari Semarang kemarin, pas saya mandi, ibu saya bilang, "Tok, kamu kalau mandi harus ditutup dulu, disaringin, soalnya ada cacing." Pas itu kaget.
Kabarnya sih udah 2 hari, 3 hari yang lalu kata ibu saya.
Ini masih dikonsumsi atau tidak?
Ya enggak lah, ya gimana ya, cacing, takut kita juga. Pas mandi juga kaget saya.
Masuk ke telinga atau enggaknya, nggak tahu saya.
Sementara itu, Humas PDAM Tirta Benteng Iksan Sodikin meminta maaf atas ketidaknyamanan yang diterima pelanggan.
Ia mengklaim munculnya cacing bukan dari kesalahan pengolahan.
Melainkan akibat air baku dari Sungai Cisadane serta Kaliangke.
Yang mengalami penurunan kualitas sebagai dampak musim kemarau berkepanjangan.
Pihaknya telah menurunkan tim ke lapangan untuk memperbaiki kualitas air.
Dan berharap dalam waktu dekat kualitas air kembali normal.
Karena memang secara kualitas air bakunya memang saat ini sedang jelek.
Jadi tingkat kekeruhannya juga tinggi saat ini, NTU-nya juga tinggi gitu kan.
Karena memang air bakunya sedang sudah tidak.
Ada turun hujan gitu kan.
Jadi memang sudah secara kualitas kuantitas memang sudah tidak memungkinkan untuk diolah secara normal.
Selama proses perbaikan aliran air, pihak PDAM Tirta Benteng mengirimkan tangki air bersih.
Untuk membantu pengguna yang kesulitan mendapatkan air bersih.
Adapun warga yang mengalami kemunculan cacing merah sejauh ini sebanyak 3.700 sambungan.
Atau pengguna PDAM Tirta Benteng yang tersebar di perumahan Kunciran Mas Permai.
Perumahan Buana Gardenia, dan Perumahan Pepabri, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang.
Kurnia, Tangerang, Banten.